Jika Anda ragu terhadap kadar alkohol pada makanan dan minuman yang ingin Anda santap.
Ada alat detektor yang siap menunjukkan kehalalan suatu produk.
Mahasiswa Institut Pertanian Bogor membuat alat pendeteksi kadar alkohol.
Yang dapat diuji pada makanan dan minuman.
Meski butuh penyempurnaan dan penelitian lebih lanjut.
Di masa depan, alat ini diharapkan mampu memberi petunjuk kehalalan dari sebuah produk.
Etom, alat pendeteksi kadar alkohol portable dan movable.
Karya mahasiswa Institut Pertanian Bogor, Anissa Rahajeng, Intan Nurhasanah, dan Sejahtera.
Ini menjadi harapan bagi Anda yang meragukan kehalalan produk makanan dan minuman.
Alat yang dibuat sebagai proyek program kreativitas mahasiswa nasional.
Dari Kementerian Riset dan Teknologi ini membutuhkan riset dan perakitan.
Selama 6 bulan dengan biaya 50 juta rupiah.
Ketiga mahasiswa ini terinspirasi dari sebuah alat pendeteksi kesuburan tanah.
Dan alat ini bisa mendeteksi minuman beralkohol dan makanan beralkohol dengan bentuk pasta.
Etom berbasiskan sensor etanol yang menggunakan dua elektroda.
Yakni nikel sebagai elektroda aktif.
Yang akan bereaksi dengan alkohol.
Dan platina akan menangkap reaksi nikel dan alkohol.
Untuk dijadikan sinyal input kepada microcontrollernya.
Dengan dimensi 6 x 14 cm, alat ini dapat mendeteksi kadar alkohol dalam waktu 10 detik.

sehingga ya mungkin masyarakat umum bisa menggunakan

Sehingga ya mungkin masyarakat.

Bisa dengan mudah mengakses.
sehingga dapat mengukur kadar alkohol dengan tepat
sehingga dapat mengukur kadar alkohol dengan tepat

sehingga dapat mengukur kadar alkohol dengan tepat
sehingga dapat mengukur kadar alkohol dengan tepat
Tahun sebelum diproduksi secara massal.
Alat ini masih perlu pengembangan.
Dan penyempurnaan.
sehingga dapat mengukur kadar alkohol dengan tepat
Sehingga dapat mengukur kadar alkohol dengan tepat.
Raff Raff Kaffi, Bogor, Jawa Barat.